Bukan hanya di Jambi, sebuah sekolah menengah kejuruan di Jalan Raya Cipayung Pancoran Mas Depok pada Rabu pagi diserang sekelompok orang tak dikenal.
Ya, akibatnya sejumlah ruangan dan juga peralatan sekolah rusak. Siswa yang terlanjur datang ke sekolah akhirnya diliburkan.
Sekolah Menengah Kejuruan Izata Arjuna di Jalan Raya Cipayung, Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat dirusak sekelompok orang tidak dikenal Rabu pagi.
Kaca-kaca jendela bangunan sekolah porak-poranda, bangku, meja dan buku-buku juga berserakan di lantai.
Penyerangan terjadi sekitar pukul 5. Sekelompok orang datang menggunakan sepeda motor dan langsung melakukan perusakan.
Setidaknya, satu ruangan guru dan 5 ruang kelas rusak.
Itu yang melakukan itu pelajar juga atau seperti apa?
Kemungkinan, indikasinya kemungkinan pelajar, karena memang tidak berpakaian pelajar.
Buntut katanya udah dari aksi tawuran sebelumnya.
Iya, kemungkinan ya, kemungkinan kelanjutan dari karena memang katanya informasinya di sana ada yang meninggal.
Kapolresta Depok AKBP Aziz Andriansyah mengatakan akan melakukan tindakan tegas atas aksi tersebut agar tidak ada lagi pelajar yang melakukan tindakan serupa.
Saya akan melakukan penegakan hukum secepatnya dan insya Allah semoga tuntas.
Ini tidak bisa kalau hanya sekedar tanggung jawab Polri saja.
Ini harus tahu.
Ada tanggung jawab dari pihak-pihak yang terkait gitu.
Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan terhadap para pelaku.
Dugaan sementara, perusakan ini adalah imbas tawuran antar kelompok pelajar sehari sebelumnya yang menyebabkan korban luka.
Muhammad Wahidin Latif, Depok, Jawa Barat.